Sementara omset per bulan sempat menyentuh penjualan sebanyak 200 kg serat kering dengan harga Rp180.000 per kilogramnya. Dian Firmansyah, Subang, Jawa Barat.
Bisa THR duitnya malah nambah.